Sama siapa dia? Ada di seluruh dunia. Gila, dia jadi pendekar. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ternyata dia bawa pasukan di sana. Ya Innalillahi. Allahu Akbar. Jangan gitu. Enggak gini. Ah, enggak gitu. Jangan bilang-bilang mama aku ya. Temen lu tuh, San. Bukan gue.
mungkin dia bisa bersedia tidak menerima upati dari warga
Yang sudah saya kuasai. Ayo, Kakak Aden, Kakak Isa, ayo aku ajarin. Gitu. Sini, jangan takut. Yuk. Dipanggil kodok. Oke. Wis, berubah langsung suaranya. Seorang pendekar yang suaranya begini. Ah, oke, kalau gitu Kak Melki. Wah, bagus. Jurus apa yang telah kamu kuasai selama ini? Jurus pengurus perut. Betul. Lihat perut saya, gendut kan? Ih, hebat Kakak Aden, hebat banget Kakak Aden. Ah, 2 tahun. Berlatih silat. Stasiun. Kakak Isa, kamu punya ilmu apa? Jurus 69. Wah, hebat Kakak Isa. Gokil. Coba gimana diperagain? Blok M Kalideres. Coba Kak Isa jurusnya gimana? Wah, ini. Wus. Hebat. Oh, Wah, 69, oke. Oke. Buat seorang pemula itu bagus ya. Tapi coba ambil kuda-kuda. Mana? Kuda. Ah. Kuda. Oh. Seorang pendekar harus kuat, kuda-kuda. Oke? Oke. Siap ya. Action. Kok ditinggal Kak Melki? Buat apa saya ke sana? Kamu tidak perlu pertanyakan itu. Yang pasti saya harus mengantar kamu ke sana. Maaf, Pak Andi. Tapi saya tidak bisa pergi tanpa teman saya. Hasan, ini bukan antara saya dengan kamu. Ini
Kelihatannya ilmu dua santri ini cukup tinggi.
Aku bisa memakainya untuk melawan Nyai.
Guru, Lani telah mengganggu daerah kekuasaanku.
Dia selalu membangkang, Guru.
Aku ingin membunuhnya.
Siapa pun yang berani menghalangimu.